Sebagai mood sebenarnya. Jadi musik.
Gimana bisa mengemas pertandingan tenis yang serius, yang sebenarnya lebih dari kualitas mungkin lebih bagus ya.
Maksudnya kan gue bukan first customer gitu kan, gue bukan first pasien juga gitu kan.